Politikus senior Partai Golkar Jusuf Kalla angkat bicara perihal mayoritas pengurus DPD Partai Golkar yang mengusulkan merapat ke Prabowo Subianto.
Jk menilai kandidat calon presiden untuk pemilu 2024 bersaing sengit.
Ditemui di gedung DPR RI, mantan wakil presiden ke-10 dan 12 ini menyinggung soal posisi Golkar yang masuk dalam jajaran partai besar di Indonesia.
Ia menilai Partai Golkar memiliki kekuatan untuk mengambil suara rakyat untuk memilih capresnya nanti.
1 Kalimantan Barat dari pertemuan ketua umumnya Airlangga Hartarto dengan jajaran Golkar di Bali.
Salah satu pembahasan itu terkait penolakan wacana Munaslub.
Pada kesempatan yang sama juga muncul dorongan dari mayoritas pengurus Golkar daerah 1.
Untuk merapat mengusung Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto di Pilpres mendatang. Golkar, ya. Kalau yang punya suara untuk juga menentukan itu kan termasuk DPD. Ya, karena saya kira sempit hanya antara Ganjar.